Tak seperti saat vaksinasi dosis pertama dan kedua,
Di mana Dewan Masjid juga menjadi penyelenggara.
Pada dosis ketiga ini, Dewan Masjid mengimbau para pengurus masjid.
Mengikuti vaksinasi booster yang disediakan pemerintah daerah.
Menjelang bulan Ramadan.
Pengurus masjid terdiri dari imam, penceramah, ustadz, marbot, dan lainnya.
Vaksin yang ketiga ini kita masih belum ada rencana.
Untuk mengadakan secara khusus yang dilakukan oleh Dewan Masjid.
Tapi kita menghimbau karena di Surabaya ini juga termasuk luar biasa.
Khususnya perhatian dari pemerintah Kota Surabaya terhadap warganya.
Terutama yang menyangkut masalah vaksin booster, vaksin yang ketiga ini.
Di Surabaya, belum semua pengurus masjid dilakukan vaksinasi booster.
Beberapa di antaranya.
Masih menunggu giliran.
Bagi yang sudah melakukan, vaksinasi booster menjadi penting.
Karena pengurus masjid akan lebih sering berinteraksi dengan jemaah selama bulan Ramadan.
Apalagi beberapa di antaranya merupakan lansia.
Karena di dalam Lebaran ini kan banyak kegiatan.
Artinya di samping terawih, di samping darus, dan lain sebagainya.
Nanti setelah hari rayanya kan sholat Id itu.
Saya sangat setuju sekali kalau memang vaksin ketiga ini harus cepat di.
Laksanakan sebelum hari raya.
Jangan sampai nanti terjadi seperti tahun yang lalu.
Begitu hari raya selesai, wabah terus langsung bergeraknya cepat.
Karena tidak terkontrol masalah kegiatan warga.
Kalau yang vaksin dosis 1 2 ya sudah semua.
Dan yang untuk yang ketiga, insya Allah nantinya itu diambil di Balai RW.
Kan kemarin sudah ada dua kali.
Yang ketiga itu.
Jadi kita tinggal nunggu aja.
Nunggu daftar berikutnya. Gitu.
Di Jawa Timur terdapat lebih dari 43.000 masjid.
Masing-masing masjid memiliki pengurus 5 orang atau lebih.
Jumlah jemaah tiap masjid pun berbeda-beda.
Mulai dari 50 hingga ratusan.